Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja di Kota Bandung, Jawa Barat pada Kamis.
Salah satu agenda kerja presiden tersebut adalah pembagian bantuan sosial seperti bantuan modal kerja.
Dan bantuan subsidi upah di kantor pos besar Kota Bandung.
Dua jenis bantuan sosial yang disalurkan melalui Kementerian Sosial dan Kementerian Ketenagakerjaan tersebut.
Diserahkan secara simbolis oleh Presiden kepada para keluarga penerima manfaat dan pekerja di Kota Bandung.
Bantuan-bantuan modal kerja berupa uang tunai sebesar Rp1.200.000 merupakan bantuan di luar bantuan yang sudah diberikan sebelumnya.
Seperti bantuan langsung tunai dan program Keluarga Harapan.
Sedangkan bantuan subsidi upah senilai Rp600.000 yang disalurkan melalui BPJS Ketenagakerjaan.
Serta bagi mereka yang upahnya di bawah Rp2.500.000 ini merupakan penyaluran tahap kelima.
Ya, tadi kita memberikan.
Bantuan subsidi upah untuk para pekerja di Kota Bandung dan juga BLT BBM dan bantuan presiden untuk menerima manfaat.
Keluarga penerima manfaat yang menerima bantuan di kantor Pos Besar Kota Bandung ini.
Adalah mereka yang tidak mempunyai nomor rekening Himpunan Bank Milik Negara atau Himbara, yaitu BRI, BTN, Mandiri, serta BNI.
Bantuan disalurkan pemerintah melalui PT Pos Indonesia tanpa adanya biaya kirim maupun potongan biaya.
Dengan target selesai pada akhir 2022. Bantuan kanggo modal terutama. Buat modal. Ya. Ibu emang jualan?

Untuk bantuan subsidi upah, Kementerian Ketenagakerjaan telah menggelontorkan dana senilai Rp29,7 triliun.
Sejak 2020 dan pada 2021 dan 2022 masing-masing Rp8,7 triliun.
Dengan target 14,6 juta orang, bantuan subsidi upah saat ini baru disalurkan kepada 8,4 juta pekerja di seluruh Indonesia.